Kepada Prabowo untuk maju sebagai calon presiden di Pilpres 2019. Dalam pertemuan itu, Gerindra mengklaim telah tercapai kesepakatan untuk mengusung Prabowo sebagai calon presiden di Pilpres 2019. Namun hal ini dibantah oleh PKS maupun PAN. Presiden Partai Keadilan Sejahtera Sohibul Iman, Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan, dan Ketua Dewan Kehormatan PAN Amien Rais.
Bertemu di kediaman Ketua Umum DPP Gerindra, Prabowo Subianto di Jalan Kertanegara, Jakarta, Sabtu siang.
Pertemuan ketiga elit partai itu dilakukan secara tertutup.
Sejumlah tokoh tersebut bersilaturahmi dan berdiskusi tentang koalisi antara PKS, PAN, dan Gerindra dan Demokrat.
Mereka juga membahas dukungan mereka untuk Prabowo Subianto sebagai capres di Pilpres 2024.

Partai Gerindra Prabowo Subianto sebagai calon presiden pada pemilihan presiden mendatang. Dengan kesepakatan ini, koalisi Gerindra, PKS, dan PAN resmi terbentuk. Kesepakatan itu juga sekaligus mengakhiri kabar Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan bakal diusung PKS sebagai calon.
pak prabowo adalah calon presiden yang akan diusung oleh koalisi tiga partai ini
Namun klaim Gerindra itu dibantah oleh PKS.
Presiden PKS Sohibul Iman mengatakan bahwa belum ada satu kesepakatan apa pun.
Meski demikian, Sohibul tak menampik ada pembahasan soal pencapresan Prabowo untuk Pilpres 2019.
Memang kita tidak ada, belum ada satu agreement apa pun ya.
Tetapi karena di antara yang hadir, yang kemudian secara tegas dari partai.
Yang menyatakan capres itu kan Pak Prabowo kan.
Nah, ini kan tentu kita keep lah ini sebagai sebuah milik bersama.
Tetapi ini kan pembicaraan kan harus sampai kepada cawapresnya.
Nah, di situ kan tentu nanti akan ada konstelasi yang boleh saja.
Karena namanya juga apa namanya kita lobby-lobby tentu akan ada dinamika-dinamika gitu.
Jadi sampai sebelum kita deklarasi tentu ini belum.
Sampai kalau udah deklarasi baru final. Ya.
Deklarasinya adalah sebelum tanggal 10 Agustus.
Senada dengan PKS, PAN juga membantah adanya kesepakatan untuk mengusung Prabowo Subianto maju sebagai calon presiden.
Kepada detik.com, Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan mengatakan bahwa pertemuan tersebut masih berupa diskusi terbuka.
Zulkifli menyebut ada perbedaan dan persamaan pandangan dalam diskusi itu.
Dan semuanya masih berproses.
Ya, petinggi Partai Gerindra, PAN dan juga PKS melakukan pertemuan di kediaman Prabowo Subianto di Kertanegara.
Sinyal ketiga partai ini akan berkoalisi di Pilpres 2019 pun semakin menguat.
Gerindra mengatakan ketiga partai sepakat mengusung Prabowo Subianto.
Namun bantahan justru datang dari PAN dan juga PKS yang mengatakan sebenarnya belum ada kesepakatan.
Benarkah belum ada kesepakatan mengusung Prabowo Subianto?
Lalu bagaimana sebenarnya bentuk koalisi?
Yang akan dibangun oleh oposisi.
Kita akan ulas malam hari ini.
Sudah bersama dengan saya malam hari ini di sebelah saya langsung Mas Viva Yoga, Wasekjen PAN.
Selamat malam, Mas Viva.
Selamat malam, Mas.
Ada Bang Andre Rosiade, Wasekjen dari Gerindra.
Bang Andre, selamat malam.
Pilpres. Mau nonton bola abis ini.
Oh, nobar.
Dan sudah ada Mbak Siti Zuro atau Mbak Wiwi, peneliti senior dari LIPI.
Selamat malam Mbak Wiwi.
Kemarin juga ada pertemuan baik begitu ya.
Antara PKS, PAN dan juga Gerindra.
Nggak tanggung-tanggung ini karena yang bertemu langsung elit-elit utamanya.
Petinggi-petinggi partai utamanya.
Setelah pertemuan ada apa ya?
Pernyataan dari Gerindra.
Bang Andri juga tadi mengatakan.
Kita tadi lihat ya di sambungan telepon semalam.
Bahwa sebenarnya sudah sepakat ini mengusung Pak Prabowo.
Tapi kok tiba-tiba partainya Mas Viva, PKS nih kayaknya belum mengatakan sepakat ini Bang Andre.
Tapi sebelum ke Bang Andre.
mungkin dijawab oleh mas eva dulu
Ini sudah sepakat belum sih PAN?
Ya, kemarin diskusi terbuka.
Intinya bahwa koalisinya itu harus rapi.
Harus tuntas gitu.
Jadi belum ada yang tuntas?
Ada yang belum tuntas begitu?
Ya, soal cawapres kan belum.
Jadi ada tiga hal yang harus diselesaikan.
Yang pertama itu adalah soal membangun platform untuk 5 tahun ke depan.
Karena koalisi pilpres ini harus berdasarkan sebuah platform yang jelas.
Nanti diturunkan dalam bentuk ideologi.
Politik, sosial ekonomi dan seterusnya.
Itu harus jelas karena itu adalah merupakan arah panduan.
Kalau kemudian nanti di dalam pilpres menang.
Yang kedua soal struktur organisasi pemenangan.
Jadi ini juga menjadi bagian penting dalam proses pemenangan.
Dan yang ketiga soal posisi pasangan capres cawapres.
Jadi ini adalah merupakan satu kesatuan.
Tapi meskipun begitu, kami ini nanti akan melakukan upaya terus komunikasi.
Karena dengan adanya PKB yang sudah mendeklarasikan.
Maka sudah bisa dipastikan.
Kemungkinan hanya akan ada dua pasangan calon nanti yang berlaga. Gitu.
Nah, oleh karena itu Pak Jokowi sudah.
Kemudian Pak Prabowo nanti dengan beberapa tim koalisinya akan melakukan komunikasi politik.
Ya, termasuk PAN, PKS, dan juga dengan Partai Demokrat yang belum menentukan pilihannya.
Apakah nanti akan bergabung dengan Pak Jokowi atau bergabung di luar Pak Jokowi.
Jadi intinya bahwa ini masih relatif lebih cair.
Tapi satu hal bahwa proses komunikasi dilaksanakan secara kekeluargaan.
Pengambilan keputusannya tidak dengan voting, Mas.
Dengan musyawarah mufakat demi persaudaraan nasional.
Tapi kalau dikatakan sudah sepakat mendukung Pak Prabowo.
Posisi PAN sebenarnya bagaimana, Mas Viva?
Ya, PAN telah melakukan ijtihad politik untuk berada dalam perjuangan di luar petahana.
Oke, itu dengan kata lain sudah sepakat dengan Bang Andre dong ya?
Ya, jadi kan ada kalau soal membangun koalisi ada tiga hal tadi yang saya sebutkan.
Itu yang dirumuskan secara sinergis menjadi satu paket, satu kesatuan.
Dan akan menjadi bagian penting dari proses koalisi nanti.
Jadi tinggal bagaimana nanti urutan mungkin siapa cawapresnya atau bagaimana bentuk koalisinya.
Dan sebagai tadi yang dikatakan oleh Mas Viva ya untuk ke depannya.
Bang Andre, bagaimana nih sebenarnya pertemuan semalam atau kemarin itu sebenarnya poin-poin apa sih yang dibahas oleh tiga partai?
Dan seperti apa kemudian bisa merujuk bahwa oke, kita sudah sepakat mendukung Pak Prabowo.
Ya, pertemuan kemarin siang ya.
Kemarin setelah acara halal bihalal dan dakwah.
Lalu Pak Sohibul Iman bertemu bersilaturahim sambil makan siang.
Ya, di Rumah Kartanegara.
Intinya adalah tokoh tokoh ini sudah sering bertemu.
Jadi banyak pertemuan antara Pak Prabowo, Pak Amin, Bang Zulhas, lalu Pak Sohibul.
Bertemu secara intens.
Hampir tiap minggu mungkin malah bertemu.
jadi secara kemistri tidak ada masalah ya
Pernah diekspos di media.
Jadi kadang media nggak tahu, yang tahu Bang Viva aja gitu.
Jadi pertemuan itu sudah rutin.
Terjadi.
Memang tiba-tiba ada muncul pernyataan di media.
Nah, dibantah oleh Bang Zul.
Kan ini yang rame.
Ya, saya rasa Bang Zul karena orangnya taat azas ya.
Karena memang koalisi ini memang meskipun secara formal belum disahkan.
Tapi kita tahu sama tahu.
Insya Allah kami solid bertiga.
Dan mudah-mudahan insya Allah juga ya.
Tanpa mendahului deklarasi.
Ya kita ya pilihan presidennya Pak Prabowo.
Bukan yang lain.
Nah, tapi karena Bang Zulhas ini taat azas.
Karena cawapresnya belum kita sepakati bersama.
Lalu juga platform yang disampaikan Bang Viva ya.
Bagaimana kerangka kerjasama belum kita sepakati.
Kan ada juga wacana bahwa selain capres dan cawapres.
Kita juga sekaligus mendeklarasikan 10 menteri utama.
Kan ada juga wacana seperti itu.
Karena supaya paket perubahan yang kita tawarkan bukan beli kucing dalam karung.
jadi masyarakat tahu ya kalau misalnya
Ini kalau Pak Prabowo dan cawapres yang menang.
Ini menteri-menteri utama.
Jaksa agungnya siapa.
Jadi nggak seperti kemarin.
Jaksa Agung dibilang bukan politisi, tapi ternyata Jaksa Agung orang parpol.
Atau itu yang kita tawarkan.
Nah, karena itu mungkin Bang Zulhas membantah.
Karena memang intinya belum dimatangkan dalam bentuk formal.
Lalu PAN juga masih butuh rapimnas.
Atau rakernas.
Juga PKS butuh majelis syuro.
Jadi kemarin kira-kira masih gini ya, Bang?
Ini kira-kira masih draft lah ya gitu.
Draft bahwa ini.
Adalah kesepakatan koalisi.
Kesepahaman itu sudah ada.
Bahwa kita akan bersama-sama untuk mengantar Pak Prabowo tanggal 4 sampai tanggal 10 Agustus.
Tapi memang banyak PR yang belum selesai.
Karena cawapres ini PAN mengajukan 4 nama, PKS 9 nama.
Ini kan harus dibahas.
Setiap partai pasti akan mengemukakan argumentasi dan juga hasil survei serta analisis.
Ini akan kita bicarakan bersama-sama dari hati ke hati secara kekeluargaan. Nah,
Bukan voting ya.
Oke, baik. Usai jeda saya ingin langsung ke Mbak Wiwi untuk bagaimana perspektif Mbak Wiwi melihat pertemuan kemarin ya.
Dan masa depan koalisi ini akan seperti apa.
Apalagi tadi dikatakan oleh Bang Andre dan juga Mas Viva.
Ada sejumlah hal-hal yang masih mengganjal, misalnya nama cawapres dan strukturnya bagaimana.
Kita akan bahas nanti usai jeda.
Kami akan segera kembali.
Tetaplah bersama kami di Prime News. Ya, Anda kembali bersama kami di Prime News. Kita masih
Ataupun meskipun belum koalisi secara formal, ada nama Prabowo Subianto yang sudah disepakati untuk diusung. Saya masih bersama dengan Bang Andre Rosiade, Wasekjen Partai Gerindra, Mas Viva Yoga, Wakil Ketua Umum Partai PAN, dan juga Mbak Wiwi atau Mbak Siti Zuhro, peneliti senior LIPI.
Menarik Mbak Wiwi kalau kita melihat apa yang jelang-jelang pendaftaran Pilpres ini ya.
Tampaknya dua kubu katakanlah begitu sudah mulai fokus untuk menentukan capres cawapres.
Termasuk dari partainya Bang Andre dan juga Mas Viva.
Kemarin kita lihat ada pertemuan.
Kalau Mbak Wiwi memotret pertemuan ini seperti apa?
Secara chemistry saya yakin juga ketiganya sudah sangat dekat.
Tapi ada hal hal lain yang kemudian masih sedikit mengganjal.
Untuk kemudian ini menjadi sepakat kita berkoalisi.
Kalau langsung mengerucut ya.
Saya sampaikan, tidak muter-muter.
Ini menarik sekali, sangat menarik.
Jadi karena pemilunya berbeda dengan pemilu 2014.
Peliknya luar biasa di 2019.
Oleh karena itu kita harus membacanya harus betul betul akurat.
Jadi apa yang dilakukan partai ini luar biasa.
Penjajakan penjajakan yang luar biasa yang dalam banyak hal kita tidak tahu.
Karena banyak yang tidak diliput oleh media massa gitu.
Itu artinya sebenarnya mereka berusaha oleh sistem baru ini.
Desain pemilu yang baru ini.
Dia harus melakukan koalisi secara genuine.
Mau tidak mau.
Karena sama-sama tidak tahu nasibnya.
Bagaimana nasibnya di DPR.
Apakah dia terlempar atau dapat persentase.
Kalau dapat berapa juga nggak tahu.
Dipaksa genuine seperti itu.
Di antara tokoh tokoh dan sebagainya bisa bertemu secara intensif.
Itu sudah luar biasa.
Yang belum cocok.
Biasanya adalah dia mulai mengevaluasi.
Apa yang sudah dilakukan partai selama 4 kali pemilu.
Dan apa yang akan dilakukan.
Dengan pemilu serentak seperti itu.
Mau tidak mau partai partai ini berhitung.
Karena kalau tidak salah-salah menghitung.
Partainya akan bernasib buruk.
Apa artinya mendukung tapi partainya lalu tidak masuk di parlemen.
Karena model pemilu kita kemudian nanti agak berbeda.
Ya, berbeda di 2014.
Jadi siapa pun yang akan dikenalkan.
Diusung oleh katakan nanti sudah ini.
Sudah mulai mengerucut menurut saya.
Ada Gerindra, ada PAN, ada PKS.
Tinggal mencocokkan siapa yang mampu menjadi lawan tandingnya petahana.
Yang katanya sudah luar biasa ini kan gitu.
Ini yang jangan sampai keendus gitu.
Oleh publik bahwa kebingungannya terlalu lama.
Nanti masuk angin kalau kebingungannya terlalu lama.
Jadi menurut Anda jangan terlalu lama begitu ya untuk bersepakat.
Karena kalau hitung hitungan sekitar 18-19 hari sampai tanggal 4.
Kalau dihitung sampai tanggal 10.
Tapi sudah mulai mengerucut.
Hanya menghitung siapa capres, siapa cawapres yang paling ideal.
Lebih baik kemudian diumumkan sekarang.
Atau menunggu misalnya koalisi sebelah?
Untuk menentukan cawapresnya siapa.
Ini kan sekarang kayaknya masih saling saling menunggu.
Iya, jadi jangan salahkan partai yang tidak sedang berkuasa gitu.
Yang berkuasa aja bingung kan.
Menurut saya tidak benar kalau yang bingung itu hanya.
Itu yang tidak terjadi di 2004.
Di 2014 itu enak aja.
Langsung Jokowi JK kan.
Ini luar biasa.
Karena partai-partai ini.
Harus juga mendapatkan benefit gitu ya.
Keuntungan kemanfaatan dari mengusung itu.
Oleh karena itu memang nomor satu.
Harus integritasnya itu bisa dijamin.
Jangan cacat etika.
Bagaimana mengevaluasi calon calon itu.
Akan dilakukan secara seksama.
Jadi kita tidak melakukan politisasi SARA.
Yang namanya review terhadap sosok.
Itu akan dilakukan seksama.
Nah ini yang nanti.
Tiga partai politik kalau sudah jadi.
Itu harus betul-betul.
Menanting-nanting atau menakar.
Mana sisi sisi yang membuat nanti.
Bisa dibatalkan begitu saja.
Ini yang harus dihitung dengan sesama.
Saya kutip dari detik.com ya.
Pernyataan dari Presiden PKS.
Kita memang belum ada satu agreement.
Tapi karena di antara yang hadir.
Kemudian secara tegas.
Dan partai yang menyatakan capres.
Itu kan Pak Prabowo.
Nah, tentu kita keep lah.
Ini kan PAN tadi sudah menjawab ya.
Karena ada Mas Viva di sini.
Kalau PKS sendiri.
Sebenarnya kemarin dalam pertemuan itu.
Sepakatnya dalam bentuk apa?
Sepakat tapi bersyarat.
Karena cawapresnya harus dari PAN.
Reinhardt sampaikan tadi.
Pernyataan Pak Soebul Iman.
Kita keep lah.
Kan sudah jelas sebenarnya.
Nggak usah diterjemahkan lagi.
Untuk koalisi ini.
Memang butuh proses.
Tapi yang jelas.
Tiga partai ini sepakat.
Kebijakan ekonomi Pak Jokowi.
Kenapa kita bersatu?
Karena tiga-tiga partai ini.
Masalah masyarakat ini adalah.
Isu sara lagi, Mbak.
Bahkan Mbak Wiwi.
Beli telur tadi 30 ribu kali ya.
Itu yang bikin rakyat susah.
Bagaimana tingkat pengangguran tinggi.
Karena tidak ada lapangan pekerjaan.
Ini yang mempersatukan.
PAN dan PKS.
Permasalahan ekonomi bangsa.
Kita selamatkan bangsa ini.
Nah, ini yang jadikan.
Kita kuat dan solid.
Jadi masih satu nama Pak Prabowo?
Mungkin tidak ada perubahan.
Mencalonkan itu adalah.
Hak partai politik.
Dan selama kita komunikasi.
Tidak pernah mengusung.
Sebagai calon presiden.
Secara institusi PKS.
Ketua Majelis Syuro PKS.
Maupun presiden PKS.
Tidak pernah menyebutkan.
Di rapat antara kita.
Yang disebut itu adalah.
Eh, Majelis Syuro.
PAN selalu Bang Zulhas.
Bukannya PAN juga sempat.
Itu kan sebatas wacana.
Ini menarik ya.
Itu sebatas wacana.
Apa yang disampaikan Mas Andre ini menarik.
Dalam politik itu tidak ada yang absolute.
Tidak ada kata mati. Gitu.
Karena politik itu selalu konteks dan momen.
Jadi kalau calon ini ternyata katakan ya.
Kalau kita melihat 171 pilkada di daerah kemarin.
Masing-masing daerah memiliki kekhasan karakteristiknya.
Lah, momen-momen dan konteks tadi itu yang dipertimbangkan.
Ini bakal oke tidak?
Kalau tidak oke, ngapain kita paksakan?
Jadi kalau ini memang, ini kan partai politik ibaratnya pedagang.
Pedagang besar yang dia punya dagangan yang katakan branded.
Kalau yang dijual tidak branded untuk apa gitu ya.
Padahal masyarakatnya sudah demanding gitu.
Banyak tuntutan dan sebagainya.
Nah, ini partai harus sangat aware.
Sangat sadar bahwa.
Masyarakat itu juga ingin diakomodasi kepentingannya.
Jadi partai-partai yang akan jaya nanti itu.
Adalah partai partai yang mampu gitu ya.
Mengakomodasi aspirasi kepentingan masyarakat.
Tapi memang dari koalisi yang akan di.
Jangan fait accompli masyarakat maksud saya.
Mungkin maksud Saya dalam Mbak Wiwi Oke, silakan Mas Viva.
Soal sistem yang berbeda.
Kalau dulu zaman Pak SBY.
Sebagai pemenang di Pilpres.
Tapi dia pemerintahan minoritas karena tidak mampu.
Menguasai parlemen secara mayoritas.
Tapi sekarang ini sistemnya beda.
Pemilu serentak, pemilu legislatif dan pemilu presiden.
Ada faktor penting yaitu soal kutil efek.
Tadi Mbak Wiwi membuat pernyataan yang sangat bagus.
Untuk apa mendukung kalau tidak ada manfaat benefit?
Elektoral kepada partainya gitu.
Jadi itu hati-hati betul.
Termasuk juga dari PAN.
Pan juga mempertimbangkan itu.
Dan sebagian besar partai juga itu.
Tapi ada yang serius.
Dan ada yang tidak serius. Ya.
Tapi kalau PAN serius mempertimbangkan itu.
Makanya dalam hal pilpres ya.
Itu harus dapat memberikan manfaat.
Kepada partai politik koalisi.
Secara sinergis gitu loh.
Jangan kemudian kita mendukung yang bukan misalnya kader.
Tapi kemudian tidak ada manfaat elektoral kepada partai kita.
Itu juga masih menjadi bahan pertimbangan utama.
Tidak boleh juga begitu.
Karena kalau kemudian.
Misalnya itu menjadi koalisi yang besar.
Tentu ada satu partai yang diuntungkan.
Itu juga secara elektoral bisa berbahaya buat partainya.
Tapi yang penting sekarang ini.
Dalam rangka proses pematangan pembentukan koalisi.
Masih ada 25 hari lagi.
Jadi tidak akan masuk angin.
10 itu. Tidak. Sampai tanggal.
Sampai tanggal 10 Agustus.
Tidak akan masuk angin karena setiap hari.
Khawatirnya terlalu berlama-lama.
Nggak ada yang terlalu lama-lama.
Saya masih ingat waktu hari mengantarkan Mas Anies dan Bang Sandi ke KPUD.
Mengantar Mas Anies.
Dan itu berbarengan Mas AHY dulu yang datang.
Habis itu kita.
Jadi mungkin saja tanggal 10 Agustus ini.
Pak Prabowo dan Pak Jokowi nanti bersama sama di hari yang sama.
Karena di kubu sebelah juga masih pusing kan siapa cawapres.
Kita pasti akan memberikan gagasan yang terbaik bagi bangsa dan negara ini.
Gerindra, PKS dan PAN akan bersama-sama.
Bukan hanya menyampaikan figur siapa capres dan cawapres.
Ada platform besar yang akan kita tawarkan untuk menyelamatkan nasib bangsa ini.
Khususnya dari keterpurukan ekonomi.
Berkaitan dengan tadi kotel efek dan lain sebagainya.
Tentu berharap partai juga dapat insentif elektoral begitu dari calon calon presiden.
Kalau dari PAN bagaimana?
Pan punya nama tidak, Mas Viva?
Sebenarnya untuk selain Bang Zul ya, apakah mengajukan nama lain untuk capres mungkin?
Atau justru untuk kursi cawapres di koalisi dengan Pak Prabowo?
Mas Viva jawabannya. Kita harus jeda terlebih dahulu.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, kita kembali melanjutkan dialog mengenai apakah PKS dan PAN betul-betul mendukung Pak Prabowo untuk menjadi capres di Pemilihnya PAN
Saya ingin ke Mas Viva Yoga Waketum dari PAN.
Mas Viva, PKS jelaskan ya menyodorkan nama cawapres begitu.
Kalau PAN apakah punya nama lain?
Misalnya alternatif, misalnya di koalisi, oke lah kalau bukan Pak Prabowo ada nama yang ini.
Atau mungkin nama cawapresnya mungkin Bang Zul atau bagaimana?
Atau sama sekali nggak punya ego sebagai sebuah partai politik?
Pan tidak ego, tetapi PAN sudah menetapkan ada 4 nama.
Pertama Bang Zulkifli Hasan, kemudian Mas Sutrisno Bachir, Bang Hatta Rajasa, dan Pak Amin Rais.
Dari empat nama ini saya rasa sangat capable, apalagi dulu Bang Hatta pernah running bersama dengan Pak Prabowo di Pilpres 2000.
Jadi dengan kondisi seperti itu ya PAN menginginkan untuk cawapresnya nanti ada kader dari Partai Amanat Nasional.
Yang utama yaitu Bang Zulkifli Hasan karena beliau sebagai ketua umum PAN.
Pan tidak bisa memutus koalisi sendirian.
Jadi koalisi itu adalah merupakan hasil kesepakatan bersama seluruh partai politik.
Partai politik seluruhnya satu pun tidak mampu untuk mengusung sendiri.
Jadi karena ini adalah merupakan hasil koalisi.
Maka harus disepakati secara bersama tanpa ada paksaan, tanpa ada voting.
Dilaksanakan secara musyawarah, mufakat, kekeluargaan, persaudaraan.
intinya bahwa yang diutamakan ini adalah platform untuk perubahan dalam rangka
Yang diutamakan ini adalah platform untuk perubahan dalam rangka.
Untuk memakmurkan bangsa.
Tentunya harus menang.
Nah, untuk harus menang itu.
Tentunya dalam perspektif yang lebih detail lagi akan diturunkan secara teknis.
Hal hal apa saja yang harus disiapkan dalam proses untuk pemenangan di pilpres.
Jadi memang kita partai politik itu sebagian besar juga harus berpikir detail gitu.
Dan berpikir rasional, akademis.
Makanya dalam setiap penyelenggaraan pemilihan elektoral.
Selalu menggunakan lembaga lembaga survei yang capable.
Nah, oleh karena itu maka sebenarnya proses untuk mencari pasangan.
Ya tunggulah saatnya, masih panjang waktunya Mbak Wiwi.
Masih 25 hari lagi sampai tanggal 10 Agustus.
Dan yakinlah nanti koalisi dari Partai Amanat Nasional akan menghasilkan koalisi yang bagus. bersama PKS dan Gerindra.
Yang akan bagus, yang akan running dalam rangka untuk pilpres nantinya.

bersama pks dan gerindra betul dong
Ya sementara ini kita ini bukan lagi dekat secara ideologis.
Tapi dekat secara biologis juga.
Aduh. Jadi dekat banget dong ya berarti.
Sinyalnya kan udah jelas.
Sinyalnya udah jelas. Oke, terjawab lah kira-kira ya.
Oke baik, Mbak Wiwi melihat koalisi ini.
Apakah memang betul nama Pak Prabowo menurut Mbak Wiwi yang paling kuat untuk diusung kembali?
Atau kalaupun iya, siapa kemudian cawapresnya menurut Anda yang bisa membantu?
Sumbang memberikan efek elektoral juga.
Dan menjadi alternatif bagi masyarakat untuk kemudian mau pilih di luar petahana.
Ini pertanyaan yang sangat krusial, menarik sekali dan signifikan.
Tadi kita mendengarkan bahwa pernyataan pernyataan yang sifatnya ada wisdom.
Ada kedalaman pertimbangan yang tidak bisa begitu saja ujuk ujuk gitu ya.
Dilakukan oleh partai partai ini.
Jadi partai itu sudah tahapannya luar biasa.
Dilakukan menyamakan perspektifnya dulu gitu ya.
Chemistry-nya dulu dan sebagainya.
Lalu bagaimana platform baru dibuat sedemikian rupa untuk katakan menantang petahana kan itu.
Dengan mungkin bikin benchmarking, bikin substansi yang luar biasa untuk menjawab tantangan bangsa kan itu.
Nah, kalau itu halnya, berarti kan diikuti oleh wisdom.
Wisdom akan menyertakan, akan menjadi landasan.
Ketika tiga partai ini, kita tidak tahu apakah tiga nanti apa ditambah empat gitu ya.
Dengan Partai Demokrat kita tidak tahu.
We'll see.
Ini yang menarik adalah ketika wisdom menjadi landasan.
Lalu difikirkan sedemikian rupa siapa sosok yang tepat untuk memimpin negara bangsa ini.
Jadi nggak main-main.
Karena kita kalau main-main, Indonesia akan lag behind, akan tertinggal gitu ya.
Karena Indonesia nggak mau tertinggal, lihat aja bagaimana nuansa ASEAN, lalu di dunia dan sebagainya.
Tentu keterbelakangan ekonomi kita sementara ini, kohesivitas sosial kita dalam ancaman seperti ini.
Kita inginkan ada pemimpin yang betul betul gitu ya muncul.
Nah, yang dibaca oleh partai tiga partai ini harusnya menurut saya.
Kehendak masyarakat sebagian besar kita, masyarakat pemilih itu ke mana gitu ya.
Apakah menginginkan petahana lanjut?
Dua periode ataukah tidak.
Kalau tidak, kira kira persentase besarnya ke mana?
Ini kalau itu dibaca seksama, mereka harus dengan wisdom tadi itu.
Menentukan capres dan cawapres yang betul betul dikendaki oleh masyarakat.
Bukan hanya sekedar digendaki elitis.
Itu baru partai cerdas.
Dan dampak terhadap partai nanti akan luar biasa.
Tapi nama nama yang sementara ini dimunculkan bagaimana Mbak Wiwi?
Masyarakat akan mengevaluasi.
Pak Prabowo ini sudah dua kali dan akan tiga kali kalau mencalonkan.
Apa plus minus gitu ya, kekuatan, kelebihan gitu, kekurangan dari Pak Prabowo.
Itu akan dievaluasi juga.
Sesuai nggak dengan konteks zamannya sekarang ini?
Ini kan masyarakat zaman now gitu ya, generasi zaman now.
Bisa nggak mengikuti arah zaman now?
Kalaupun dipaksakan dengan siapa dia cocok kan gitu.
Akan ketinggalan sedikit atau lebih sedikit dengan petahana.
Nah, itu yang harus dihitung secara akurat.
Apalagi nama cawapresnya juga ya, Mbak Wiwi.
Kalau tidak, tapi bagaimanapun.
Sebetulnya calon nomor satu itu paling menentukan.
Karena sebetulnya yang menentukan kemenangan itu bukan partai partai.
Yang menentukan kemenangan itu adalah kepiawaian dari elit elit partai dalam mengusung sosok itu.
Sosok itu nanti, calon itu yang akan mempertaruhkan kemenangan.
mempertaruhkan kemenangan pil pres itu
Jadi bukan partai sebenarnya.
Sebanyak apa pun partai ternyata berkali kali terjadi seperti itu.
Tidak ada jaminan sama sekali.
Tidak ada jaminan sama sekali.
Karena itu bukan pileg.
Nah, ini yang kehati-hatian yang seperti ini.
Supaya tiga partai ini tidak nguras energi percuma gitu.
Jadi tepat, harus tepat.
Pilihan banyak ini diperlukan.
Dan ini sedang mereka lakukan kira-kira begitu ya Mbak Wiwi ya?
Dari PKS, 4 dari PAN, terus mungkin.
atau non partai misalnya
Satu-satunya dari Gerindra ya.
Satu-satunya dari Gerindra.
Berarti kalau dihitung sudah berapa belas itu kan.
Banyak sekali kan ada 14 calon.
Tinggal siapa ini?
Bisa nggak ini memang disuguhkan ya itu.
Atau jangan-jangan karena deadlock begitu ya, semuanya pengen jadi susah juga nggak nemu-nemu nih.
Saya tidak yakin.
Karena ada wisdom di situ.
Karena ada.
Ada Pak Amin lah, figur Pak Amin.
Jadi saya mau jawab Mbak Wiwi.
Bahwa memang Pak Prabowo sudah dua kali bertarung.
Di 2009 sebagai cawapres.
Lalu di 2014 sebagai capres.
Ini insya Allah akan jadi pertarungan beliau yang ketiga.
Sama seperti Bu Khofifah, dua kali kalah, yang ketiga menang.
Kan ada inspirasi.
Bahkan Abraham Lincoln juga di Amerika berkali-kali juga kalah.
Akhirnya jadi presiden Amerika.
Dan merupakan salah satu presiden Amerika yang meninggalkan legacy terbaik dan terbesar dalam sejarah Amerika.
Insya Allah Pak Prabowo akan seperti itu, Mbak Wiwi.
Yang kedua adalah aspirasi masyarakat itu dan dukungan masyarakat bisa kita ukur melalui survei.
Tidak mungkin PKS dan PAN mau terus bersama kami kalau survei Pak Prabowo tidak menjanjikan untuk mengalahkan Pak Jokowi.
Jadi dari PKS maupun PAN pasti sudah pegang hasil survei masing-masing.
Survei internal atau survei publik?
Pasti PAN, setiap partai itu Mbak Wiwi selalu punya survei internal.
Gerindra melakukan itu.
PKS melakukan itu.
Pan juga melakukan itu.
Kita punya survei.
Hasilnya bagus tuh Bang Andre.
Hasilnya memang Pak Prabowo sangat menjanjikan bisa mengalahkan Pak Jokowi.
Memang butuh effort.
Ya, makanya itu kita rumuskan yang disampaikan Mas Viva.
Kita akan siapkan platform bersama untuk bagaimana program-program yang kita tawarkan bagi masyarakat.
Lalu struktur pemenangannya seperti apa.
Lalu kalau bisa waktu mendaftarkan Pak Prabowo mengumumkan capres dan cawapres ini.
Sekaligus dengan struktur kabinet.
Yang memastikan bahwa bersama Pak Prabowo dan tim kerjanya, ekonomi bangsa yang terpuruk di zaman Pak Jokowi saat ini bisa diselesaikan, bisa diperbaiki.
Ini yang kita tawarkan.
Nah, ini butuh proses, Mbak Wiwi.
Tapi insya Allah kita pikirkan, kita yakin ini akan selesai.
Ya, yang sudah solid kata surveinya tinggi di sebelah juga belum jelas nasibnya gitu loh.
Setelah pembahasan cawapres ada yang kabur bergabung sama kita.
Itu semua opsi masih.
Tapi kalau dari PAN melihat catatan Pak Prabowo sempat kalah dua kali, ini menjadi catatan tidak sih Mas Viva bahwa mendukung Pak Prabowo untuk capres lagi atau tidak?
Tidak jadi masalah karena coba dilihat hasil survei.
Pak Prabowo itu berdiam diri di Hambalang.
Nomor dua dibanding petahana.
Pak Prabowo tidak keliling dari Sabang sampai Merauke.
Belum keliling dari Sabang sampai
TV pagi, siang, sore, malam, dan subuh.
Dia surveinya nomor 2, itu menandakan bahwa Pak Prabowo itu ada basis ideologis ya.
Bukan hanya dari masa yang mendukung Gerindra.
Tetapi juga dari masa yang mendukung mungkin pilihan partai politik yang lain.
Jadi kondisi hasil lembaga survei itu kan sifatnya potret.
Pada masa kini dari dinamika masyarakat.
Karena masyarakat itu adalah berubah, bergerak.
Maka hasil survei pada hari ini tidak bisa digunakan sebagai patokan untuk 6 bulan ke depan, 7 bulan ke depan.
Pasti akan ada perubahan perubahan dalam aspirasi, dalam hal kepentingan rakyat.
Dan itu harus disesuaikan dengan apa yang menjadi kepentingan rakyat dalam program programnya itu.
Oleh karena itu, jadi memang ini menunggu masa masa yang sebentar lagi akan kita selesaikan.
masa masa indah nanti ya
Tanggal 10 Agustus.
Dan kita akan mendapatkan pasangan calon resmi di Pilpres ya.
Dan kita sambut siapa pun pasangan itu.
Dari Pak Jokowi juga belum menentukan siapa cawapresnya dengan berbagai pertimbangan kan.
Masih bingung kalau tadi kata Bang Andre.
Dan yang kedua juga pasangan yang lain juga.
Akan dalam proses untuk pematangan koalisi.
Sehingga ini menjadi menarik dan kita nikmati sebagai bagian dari proses demokrasi kita ya.
Mbak Wiwi terakhir.
Kalau dari Mbak Wiwi, apa kemudian untung dan juga ruginya PKS dan juga PAN mendukung Pak Prabowo misalnya untuk capres ketika nanti sudah final ya?
Mungkin karena basis suara mereka juga maunya ke Pak Prabowo atau seperti apa, Pak?
Banyak interupsi politik yang terjadi selama selang waktu 2015 sampai.
Dan itu harus menjadi perhatian serius ya untuk menentukan perilaku pemilih.
Jadi perilaku pemilih itu akan seperti apa?
Perubahan perubahannya gitu ya.
Karena ini memang era disrupsi gitu ya.
Era perubahan yang drastis seperti itu dan mau tidak mau harus dihitung juga.
Apakah memang masyarakat zaman now, komunitas zaman now itu sangat berpengaruh dalam membuat opini?
Sudah melampaui media mainstream kan gitu.
Sejauh mana itu berpengaruh.
Ini yang menurut saya juga harus diperhitungkan.
Jadi apakah nanti sosok sosok ini menjual.
Karena memang ibaratnya berdagang.
Partai politik ini berdagang.
Jadi kalau keliru tidak menjual barang yang branded, ya udah.
Tapi kalau PKS PAN dan Gerindra deadlock ini menurut Anda nggak mungkin ya, Mbak?
Karena ada wisdom tadi ya.
Karena secara personal itu ada apa ya?
Cuman untuk politik.
Ikatan biologis kalau kata Mas Viva tadi.
Cuman politik ini kan harus betul menghitung momen dan konteks tadi itu.
Saya nggak yakin juga bahwa kepastian Pak Prabowo pokoknya harga mati, nggak begitu juga lah.
Politik itu menurut saya tidak ada yang harga mati.
Sama dengan cawapresnya juga tidak ada harga mati.
DKI Jakarta memberikan ilustrasi yang paling konkret pada kita semua.
Kita tidak pernah menghitung Anies.
Mengapa mendadak at the last minute ada Anies di DKI?
Ya, makanya Mas Anies insya Allah 5 tahun akan bertahan di DKI.
Mbak. Ya, berarti nggak nyapres ya Partai Gerindra.
Oke, terakhir deh Mas Viva dan juga Bang Yoga.
Ini kalau Piala Dunia sudah final ya nanti ya. Kita.
Kalau PKS.
PKS Pan Gerindra finalnya kapan?
Jadi ini publik kan juga.
Allah kita menyerap seluruh aspirasi masyarakat yang disampaikan.
Mas Anies mungkin tidak maju di kontestasi Pilpres 2019 sebagai capres.
Tapi kalau bicara cawapres, kalau PAN dan PKS bersepakat bisa saja.
Tapi itu berpulang kembali kepada seluruh kesepakatan mitra koalisi.
Karena yang menentukan cawapres bukan Pak Prabowo dan Partai Gerindra semata.
Tapi PAN dan PKS sangat menentukan siapa capres.
Ini bukan bicara soal hanya sebatas menang.
Tapi semua partai butuh kotel efek.
Oke, baik Mas Viva, tambah sedikit.
Jadi finalnya kapan?
Menunggu final Piala Dunia selesai atau?
Finalnya nanti setelah Piala Dunia selesai.
Dan Kroasia yang menang.
Jadi dukung Kroasia dia. Oke. Bajunya kan udah merah.
Kita tunggu nanti final untuk Piala Presidennya kira-kira gitu ya.
siapa yang akan memenangkan kontestasi pilpres
Sampai diundang lagi masih nunggu nanti.
Iya, jangan sampai nunggu itu terus nih Mbak Wiwi.
Jangan sampai ntar masih nunggu lagi, kita juga nunggu.
Seru, Mbak Wiwi.
Baik, terima kasih banyak Mas Viva Yoga.
waktu kita bertemu dengan partai maret nasional
Pan. Terima kasih.
bang andre mas yudhnyi partai gerindra
Terima kasih Mbak Wiwi, Mbak Siti Zuhro, peneliti senior dari LIPI.
Kami akan segera kembali saat lagi dengan fokus bahasan kami dan juga sejumlah informasi lain.
Tetaplah bersama kami di Prime News.